Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati menyebut kebutuhan dana untuk pembangunan infrastruktur di Indonesia sepanjang 2014-2019 mencapai 5.000 triliun rupiah.
Dikutip Detik Finance, Sri Mulyani mengatakan kebutuhan dana tersebut tidak cukup hanya dipenuhi dari APBN.
Diperlukan partisipasi BUMN dan swasta dalam merealisasikan pembangunan infrastruktur sehingga tidak memberatkan APBN.
Pembangunan infrastruktur juga bisa dilakukan pemerintah daerah.
Menurut Sri Mulyani, pembangunan infrastruktur di Indonesia dengan kondisi geografis yang begitu luas dan jumlah penduduk terbesar keempat di dunia merupakan sebuah kebutuhan mendesak.
Indonesia menjadi salah satu yang tertinggal di antara negara berkembang lain di dunia dalam pembangunan infrastruktur.